Ih, kok bisa salah sih?
Kalau ngasih jawabannya salah gini.
Hari ini yang dapat nilai sempurna.
Adalah Dika Arka.
Suami kamu lagi.
Dia ngelarang kamu ketemu sama anak kamu lagi ya?
Mas, jangan pernah kamu sebut-sebut dia lagi ya.
Aku nggak sudi denger tentang dia.
Semua laki-laki itu sama aja ya.
Sama seperti kamu, Mas.
Kamu prihatin gara-gara mantan suami aku ninggalin aku.
Kamu ninggalin Kak Naila.
Di saat dia lagi perlu kamu.
Apa cuma gara-gara Kak Naila?
Aku ke sini bukan untuk berdebat masalah Naila.
Tahu kenapa mantan suami aku ninggalin aku?
Dia nuduh aku selingkuh sama sahabatnya sendiri.
Hanya karena dia baik sama aku.
Tapi Kak Naila.
Kamu pergi ninggalin dia begitu aja, Mas.
Dia itu korban kejahatan.
Harusnya kamu ada di belakang dia.
Di samping dia nyupport.
Tapi yang kamu lakuin, kamu ninggalin.
Dia dan kamu.
Memposisikan seakan
Kan Kak Naila yang
Ninggalin dia.
Begitu aja, Mas. Dia itu korban kejahatan. Harusnya kamu ada di belakang.
Dia di samping dia.
Pot. Tapi yang kamu lakuin,

Seakan-akan karena
Yang bersalah.
kamu jangan segivau
Aku

dan menang immernot trong ketua kraker kamu

Tolong! Tolong!
Keluarin Om dari sini, Intan.
Om tuh jahat.
Om tuh nggak pantas ditolongin. Jangan, Intan. Intan.
jangan tinggalin om
Permintaan Om.
Gue mulai harus sholat.
Mau wudhu, Pak.
Tapi lupa caranya, Pak.
Baik.
Ayo, Bapak ajarin ya.
Pertama harus niat.
Berwudhu dan berdoa.
Mulai ya. Batas keraguan tersimpan.
Ketulusan cinta.

Halusnya perasaan.
Kau.
Namun ku menyayangimu, walau hilang percayaku.
Biar cinta menuntunku. Assalamualaikum.
Haruskah ku pergi darimu?
Om boleh nggak jagain Mama?
Sampai aku pulang sekolah.
Om anterin Intan ke sekolah naik motor.
Abis itu Om pulang ke rumahnya Intan.
Jagain mamanya Intan gimana?
Lepasin!
Pergi, ini rumah kita.
Kamu tinggalkan perbuatan kotor itu.
Atau kamu tinggalkan Intan.
Intan juga nggak mau melihat kamu melakukan itu. Kau.
Walau hilang.
Aku mau pergi, Pak.
Kali ini aku harus ngelakuin sesuatu yang bener, Pak.